Pengurus wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur menyatakan kripto sebagai komoditas haram sehingga tidak boleh diperdagangkan.
Lalu bagaimana nasib kripto di Indonesia berikutnya? Apakah ini akan berdampak pada maraknya perdagangan aset kripto pada pertumbuhan ekonomi digital?
Kami bahas bersama Ahmad Farhurozi, Wakil Ketua PWNU Jawa Timur.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Gus Fahrur.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih Gus Fahrur, bisa mendengar ya suara saya jelas ya.
Oke, Gus Fahrur, jadi apa dasar dari PWNU Jawa Timur yang menyatakan bahwa aset kripto ini haram?
Jadi begini, pertama bahwa jual beli itu harus tidak ada yang dirugikan.
Dari dalam rukun jual beli itu harus ada benda yang dijual.
Benda yang dijual itu bisa berbentuk fisik.
Atau yang disebut dengan ain musyahadah.
Atau berupa benda yang berjamin atau fil dhimmah, itu istilah dalam fikihnya.
Jadi kalau harta itu tidak tampak, tidak jelas, dan nilainya juga tidak jelas.
Maka menjadi tidak boleh dijual belikan.
Menjadi sesuatu yang gurur.
Seperti orang jual ikan di dalam tambak gitu.
Kan tidak bisa ini ikannya berapa, gedenya berapa gitu.
Menimbulkan potensi kerugian pada pembeli.
Kalau tadi Gus Fahrur sampaikan karena nilainya tidak jelas begitu ya.
Berarti saya tangkap adalah spekulasi nilai yang bisa berubah sewaktu-waktu, begitu kan?
Jadi dinilai dalam perdagangan kripto itu lebih banyak unsur spekulasinya dan merugikan.
Nilainya itu bisa menjadi sampai nol.
Jadi ada satu.
Satu Bitcoin yang dulu namanya apa itu CBC apa itu sudah sampai nilai nol dan ditutup.
400 dolar.
Kalau spekulatif, saham pun kan juga spekulatif.
Nilainya pun juga bisa berubah sewaktu waktu.
Kalau saham itu yang dijual kan hak milik terhadap perusahaan.
Ya, hak milik dalam perusahaan yang itu diakui dan ada memang.
Kemudian bisa dibuktikan.
Tapi kalau kripto ini kan sesuatu yang hanya virtual.
Tidak ada bentuknya.
Tidak ada bentuknya dan tidak ada jaminan asetnya.
Sedangkan perusahaan itu kan ada laporan pembukuan, nilai bukunya berapa, nilai wajarnya berapa.
Orang bisa lihat itu semua.
Dan itu kan kemudian diawasi oleh suatu regulasi di Indonesia yang bisa menjamin bahwa ini perusahaan ini.
Kalau ada ketidakjujuran, tidak laporan keuangan, apa itu kan ada sanksi-sanksinya.
Sementara kripto ini siapa?
Tidak ada negara yang menjamin.
Dia ada sistem moneter yang menjamin.
Tidak ada otoritas.
Tidak tahu dari mana sebetulnya itu.
Kalau unsur merugikan tadi seperti yang Gus Fahrur sampaikan, bisa dielaborasi lagi.
Artinya unsur yang merugikan itu seperti apa?
Dengan adanya apa?
Jadi tidak ada nilai yang jelas, Pak, dalam kripto itu kan apa yang dijual belikan itu apa.
Dasarnya apa gitu.
Kan itu tidak ada otoritas lembaga keuangan negara atau otoritas moneter yang menjamin bahwa itu aset penjaminnya itu apa gitu lah.
Tidak ada itu.
Dan kemudian dia itu juga bukan mata uang.
Karena negara juga tidak mengakui sebagai mata uang.
Indonesia hanya mengakui mata uang kita itu rupiah.
Dan dia sebagai apa?
Dijual sebagai apa?
Karena sekarang mungkin trennya perkembangan digital ada investasi itu pun juga tidak bisa diterima ya?
Sehingga memang PWNU memutuskan bahwa aset kripto ini adalah haram begitu ya?
Jadi haramnya itu dari segi ketika dia itu ada ghurur.
Bersifat spekulasi dan merugikan orang.
Dulu Rasulullah.
Melarang orang jual beli buah yang belum masa panen.
Itu kan masih dijual murah.
Dilarang oleh Rasul karena spekulasi tinggi.
Di mana penjualnya bisa jadi tidak dapat apa.
Pembelinya tidak dapat apa-apa.
Karena buah itu belum bagus bisa jadi rontok.
Tapi dia bisa dapat harga murah.
Kalau baik nanti akan jadi untung besar.
Rasul tidak mengatakan tidak boleh.
Bitcoin ini juga seperti buah yang belum matang itu.
Ketika dia trennya naik dia akan untung.
Ketika dia habis, ya habis.
Tidak ada satu orang pun yang bisa menjamin.
Siapa yang menjamin Bitcoin itu?

Ee.
Anggapan dari PWNU Jawa Timur ini cukup menyita perhatian.
saya minta tanggapan anda bahwa keputusan atau anggapan dari pwnu jawa timur ini dianggap beberapa pihak tidak relevan
Saya minta tanggapan Anda bahwa keputusan atau anggapan dari PWNU Jawa Timur ini dianggap beberapa pihak tidak relevan.
Tidak terkait dengan konteksnya karena kripto itu bukan alat pembayaran yang sah di Indonesia.
Sehingga ya menjadi tidak relevan karena mungkin ini bisa relevan kalau digunakan di negara-negara lain yang memang menggunakan kripto sebagai alat pembayaran.
Jadi justru karena tidak menjadi mata uang itu menjadi sangat tidak jelas dia dijual sebagai apa.
Beberapa waktu lalu, kemarin kalau saya tidak salah, Indonesia itu baru saja meluncurkan kripto.
Jadi kripto buatan baru di Indonesia.
Memang bukan sebagai alat pembayaran, tapi ini sebagai apa? Terobosan proyek digitalisasi koperasi UMKM.
Bahkan kemarin pun di masa presale-nya pun laris.
Apakah Anda menganggap fatwa ini tidak akan menjadi hambatan?
Bagaimana visi misi percepatan digitalisasi tersebut?
Yang bisa saja nanti berdampak ke mana mana.
Jadi begini ya, kita tidak mengharamkan semuanya ya.
Jadi itu ada yang dijual nggak?
Bendanya yang dijual itu apa.
Jadi objek jual beli apa?
Jadi supaya tidak terjadi transaksi money for money gitu.
Jadi itu yang dijual itu apa?
Apa yang Anda jual.
Jadi kalau jual beli itu ada benda yang dijual, ada obyek yang dijual ya.
Yang diserah terimakan.
Nah, kalau
Dalam kripto yang dijual apa?
Diserah terimakan di mana.
Boleh di lebih perjelas lagi tadi yang Anda sampaikan tidak semuanya haram?
Ini kripto yang baru itu kemudian saya tidak menutup kemungkinan.
Kemudian ada perkembangan ya.
Yang kemudian menimbulkan horornya ini tidak ada.
Tapi kalau hari ini yang kita lihat ya Mbak ya.
Kita tidak tahu apakah nanti ada perkembangan dalam dunia perkripto.
Ini katanya kan banyak variasi, banyak varian, banyak model ya.
Selama itu tidak menjadi alat spekulasi ya.
Kata dasarnya tipu kan alat spekulasi.
Seperti mana judi.
Dan dia ada yang barang yang memang dijual.
Bukan sesuatu yang tidak nyata ya.
Orang jual burung di langit tidak boleh dong.
Burung harus ada yang diserahkan.
Ada benda yang bisa diserah terimakan.
Silahkan, itu sah sah.
Tapi sementara ini yang dilihat seperti Bitcoin itu tidak ada.
Benda yang diserahkan tidak ada.
Dasar nilainya juga tidak ada.
Dan tidak ada otoritas mana pun yang menjamin itu ada, selalu ada.
Beda dengan uang kan.
Dijamin oleh negara dan itu diatur oleh satu otoritas moneter yang menjamin nilainya.
Sementara Bitcoin tidak ada.
Bisa jadi nol, bisa jadi tinggi, dan tidak ada seorang pun yang bisa mengendalikan itu.
Kita tahu bahwa perdagangan kripto di Indonesia ini tingkat adopsinya.
Cukup meningkat.
Trennya cukup meningkat dalam beberapa tahun terakhir.
Sehingga fatwa yang dikeluarkan oleh PWNU Jawa Timur ini tentunya sedikit banyak akan mempengaruhi.
Walaupun sekarang mungkin masih terbatas ya di level provinsi saja.
Apakah selanjutnya atau kemudian akan dikomunikasikan, didiskusikan ke level yang lebih tinggi lagi di tingkat pusat atau pemerintah?
Sejauh ini seperti apa komunikasinya?
Jadi ini begini Mbak ya, bukan hanya Jawa Timur ya.
Tahun 2017, Majelis Fatwa Negara Mesir sudah lebih dulu menghukumi haram ini.
Bukan hanya di Indonesia, di luar negeri sudah dihukumi haram, Pak. Di negara-negara timur.
Karena sudah ada fatwa itu.
Jadi PWNU Jawa Timur bukan yang pertama ya.
Tahun 2017 Darul Ifta, lembaga resmi fatwa negara Mesir, sudah menyatakan haram.
Karena sama dengan alasan itu adalah gharar, ada penipuannya dan tidak jelas.
Itu sebagai unsur spekulasi.
Itu akan terjadi di mana pun ketika transaksi itu bersifat judi.
Maka dilakukan di mana pun oleh siapa pun ya tetap haram, Mas.
Oke, dan ini pun juga akan didorong.
Artinya ini untuk bukan hanya terbatas di level provinsi saja, di tingkat Jawa Timur saja.
Tapi untuk semuanya berarti ya.
Ini juga akan dibawa ke apa?
Ke muktamar kalau saya tidak salah ya.
Ya, jadi ini kaidah hukum itu berlaku umum, Mbak.
Jadi Islam itu mengatakan jual beli itu sah, riba itu haram.
Ketika itu disebut riba, semuanya adalah haram.
Makanya apakah kripto ini bisa didefinisikan?
Tidak sebagai untuk spekulasi.
Apakah ada barang yang bisa diserahkan, diserah terimakan, dan itu objek jual belinya nyata.
Nah, itu kemudian harus dijawab.
Kalau ada ya bisa Anda jadi Anda jual beli.
Tapi kalau tidak, hanya spekulasi.
Yang nilainya dari nol menjadi 1.000 dolar.
Dari mana nilai 0 dan 1000 itu?
Tidak ada yang bisa menjamin.
Nah, kalau seperti ini maka ini namanya gharar dalam bahasa fikih.
Itu kaidah, Mbak, kaidah fikih.
Bahwa setiap Rasul melarang jual beli yang gharar.
Yang menipu, yang merugikan.
Itu apa pun namanya.
Ya, Rasul melarang perjudian.
Jadi tidak spesifik.
Saya bilang harus ini harus kripto.
Apa pun jual beli seperti itu.
Kaidahnya memang demikian. Gitu.
Yang modelannya seperti itu.
Kurang lebih seperti itu ya, Pak Gus Fahrur.
Di mana itu jual beli itu menipu, merugikan, itu haram. Gitu loh.
Baik, terima kasih Gus Fahrur Ahmad Fahrurrozi.
Wakil Ketua PWNU Jawa Timur.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.